Merayakan ulang tahunnya yang ke-90, Persib Bandung menggelar acara berbagi bersama dengan puluhan anak panti asuhan di Gedung Graha Persib.
Persib Bandung merayakan hari ulang tahunnya yang ke-90 dengan menggelar acara berbagi bersama puluhan anak panti asuhan di Gedung Graha Persib di kawasan Sulanjana, Kota Bandung, Jawa Barat, Selasa siang.
Selain dihadiri manajemen, acara ulang tahun Persib tersebut juga dihadiri tiga pemain Persib, Abdul Aziz, Zalnando, serta Fitrul Dwi Rustapa.
Selain berharap agar dapat semakin baik dalam hal tata kelola klub serta prestasi, manajemen Persib berharap perayaan ulang tahun ke-90 tersebut menjadi momentum bagi tim Maung Bandung untuk dapat memaksimalkan sisa 6 laga terakhir agar memastikan tetap berada di papan atas klasemen akhir Liga 1 Indonesia musim ini.
Yang tengah udah cukup?
Harapannya dengan usia yang sudah 90 tahun, usia yang cukup dewasa untuk kita.
Bisa lebih maju ke depannya dan harapan kita bisa ke depan Persib bisa semakin lebih baik dan bisa menjadi panutan bagi klub-klub sepak bola di Indonesia.